Kirap pengembalian duplikat bendera pusaka dan teks proklamasi terlihat memasuki halaman Istana Merdeka usai upacara penurunan bendera.
Diawali barisan drum band Taruna Akademi Militer, Angkatan Laut, Angkatan Udara, dan Polri.
Mereka masuk sambil memainkan lagu nasional Hari Merdeka.
Drum band ini diikuti oleh barisan pasukan berkuda yang mengawal kereta kencana Ki Jagarasa.
Dengan formasi 7 kuda di depan dan samping dan 8 kuda di belakang.
Sebagai simbol 78 tahun kemerdekaan Indonesia.
Kereta kencana Ki Jagarasa yang ditarik oleh 6 ekor kuda putih.
Dinaiki dua personel Purna Paskibraka 2000.
Yang bertugas membawa duplikat bendera pusaka dan teks proklamasi.
Barisan selanjutnya terdiri dari personel yang mengenakan pakaian tradisional.
Dari seluruh Nusantara.
Barisan ini diikuti oleh barisan kelompok perwakilan Raja-Raja Nusantara.
Yang terdiri dari 38 provinsi.
Sebelum kirap tiba di Istana Merdeka,
Seorang personel perwakilan Kerajaan Nusantara asal Kabupaten Malaka.
Mengaku bangga bisa ikut berpartisipasi dalam prosesi ini.
Gimana Pak perasaannya Pak nih?
Kalau boleh tahu nih Pak nih.
Baik, perasaan kami merasa sangat bangga.
Pertama kali kami mengikuti kelompok Kerajaan Nusantara ini.
Kami begitu bangga karena kami datang ini membawa.
Nama kerajaan dari daerah kami.
Yaitu Kabupaten Malaka yang perbatasan dengan Timor Leste.
Jadi kami sangat bangga.

Kirap selanjutnya berasal dari pasukan tradisional Paspampres.
Yang mengenakan pakaian Satri Nusantara.
Diikuti oleh barisan Kebaya Pertiwi Indonesia.
Serta pelajar SMA dan SMP.
Usai menerima duplikat bendera pusaka dan teks proklamasi,
Kirap kemudian bergerak menuju Monas.
Mereka berjalan sekitar 800 meter.
Melewati Jalan Silang Monas Barat Laut.
Di Monas, kirap disambut ribuan warga masyarakat.
Yang telah menanti kedatangannya dengan antusias.
Masyarakat yang ingin menyaksikan prosesi ini.
Telah tiba di Monas sejak siang.
Setelah kirap tiba di Monas,
Duplikat bendera pusaka dan teks proklamasi.
Kemudian dibawa ke dalam Monas untuk disimpan.
Senang sekali, bahagia.
Adiknya kan ngeliat di CNN tuh.
Pernah ya lihat gitu.
Alhamdulillah tercapai gitu.
Ade gimana tadi ngeliatnya? Senang.
Apa yang kamu suka tadi?
Usai tugas kirap selesai,
Masyarakat langsung mendekati kirap.
Untuk berfoto bersama sejumlah personel.
Yang dengan ramah melayani permintaan mereka.
Kemeriahan 17-an tidak berakhir pada kirap saja.
Karena memang pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Juga menggelar Gemilang Silang Monas.
Yang akan berlangsung dari tanggal 7
Sampai tanggal 20 Agustus.
Mendatang dengan berbagai macam hiburan.
Dan juga ada pertunjukan musik, seni budaya.
Dan bagi Anda yang pecinta makanan,